Kan kita lagi nonton film udah santai gitu kan, supaya lebih santai kayak di pantai. Kalian beliin.
Minuman gih, kayak jus gitu, apa teh atau apa gitu yang enak-enak, yang dingin-dingin. Enak. Aduh, hello, Inces.
Yang cantik banget, cantik banget sedunia.
Kamar kalian kan sama aja yuk. Sekarang kita cek langsung aja yuk. Yuk. Makasih ya positif ada.
Alhamdulillah banget dapet tamu rame-rame jadi.
Oh, di sini banyak kucing.
Lihat sekitar. Tuh, ada jaket yang berbentuk bulu.
Oh iya, kan kita tuh ke sini buat nyelamatin Ronaldo.
Kok nggak ada?
Kucingnya jenis Persia.
Banyak bulunya atau tebel bulunya.
Oke, oke. Ayo, ayo kita cari.
Sini dulu. Kita berpencar ya.
Jangan di tempat sini, di tempat yang lain.
Ada dua bagian.
Pasrikiti, Sobri dan Lukman.
Ke arah kiri.
Haikal, Asun dan Mail.
Ke arah kanan.
Ingat, karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Mendahulukan yang kanan.
Seperti biasa ya, Kak.
Kita yang ke kanan. Oke. Ya, seperti biasa.
Kunanta pasti bisa.
Kene Kal, cepetan. Wih, wah tenan nih Kal kucingnya. Kal, kene cepetan.
Wah, tenan rek kucingnya. Wah, pulang jangan berisik.
Wah, Ismail.
Pulang lihat tuh kucing.
asmr jangan lihat tuh
Sekarang mendingan kita cari Ronaldo.
Bentar, Kak.
Aku lupa tenan, Kal. Aku lupa lagi.
Dia tuh kucing suka ngeong.
Ya, emang Ronaldo tuh kucing, kucing juga. Semua kucing.
Bisa. Katanya.
Ciri-cirinya.
Itu ciri-cirinya. Mau sekarang cari.
Gak usah banyak ngomong.
Kamu terakhir kali pakai laptopnya di mana dan kapan?
Betul itu kata ustazah.
Daripada kau itu nuduh-nuduh.
Aku lebih baik kau cari lagi.
Ya, ah elah. Afwan Amalia.
Benar tuh kata Butet.
Menuduh orang tanpa bukti itu.
Benar. Ayo, ingat-ingat.
Amalia, gimana?
Najwa, Dinda.
Udah santai gitu kan.
Supaya lebih santai.
Kayak di pantai.
Kalian beliin Inces minuman gitu.
Kayak jus gitu.
Apa teh atau apa gitu.
Yang enak-enak, yang dingin-dingin.
Inces Lia yang cantik.
Banget, cantik banget sedunia.
Saya sih kita tuh nggak mau beli. Oh iya.
Tapi kalau beli itu kan harus pakai.
Dinda, ya elah. Ya kali-kali gitu.
Pakai uang kalian dulu.
Uang Incis kan lagi ada di kamar.
Anggap aja Prinses ini tuh tamu.
Kalian tuan kamarnya.
Masuk ke kamar kalian.
Harusnya kalian itu menyajikan minuman.
Nah, jadi Incis kan tamu sekarang.
Menyajikan minuman kepada Inces. Ah, udah salah lagi. Eh, Naca, pakai uang kamu dulu ya.
Hello, pakai uang Dinda lah. Loh, Dinda nggak ada. Udah pakai uang kalian berdua. Udah yang banyak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enaknya ya punya.
Lemari di pojok. Sebentar. Mana sih? Alhamdulillah. Ini nih, Ustazah, ini nih udah ketemu. Kan ada kan? Sini sekarang laptopnya kasih ke
Ustazah. Berarti bukan Butet kan yang ambil laptopnya si Amalia ini? Ayo. Makanya jangan suka nuduh. Ya. Ayo sini.
Laptopnya. Pintar. Sini. Itu tadi ketemu laptopnya. Gitu. Oke, Amalia. Karena kamu sudah membawa laptop tanpa seizin ustazah atau ustadz.
Dan kedua, kamu sudah menuduh teman kamu mencuri laptop, kamu mendapatkan hukuman untuk mencuci.
Baju Butet sampai bersih semuanya. Najwa, kalian kan sahabatnya Amalia, ya kan?
Kalian juga harus bantu Amalia nyuci baju Butet. Iya.
Pokoknya bajuku itu harus bersih.
Ambil bajunya sana.
Don't touch, don't touch. Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo. Ayo, Najwa.
Kalian kudu hati-hati.
Semuanya jangan berisik.
Nanti kalau kita ketahuan.
Iya.
Takutnya tempat ini banyak jebakan.